Situasi dunia masih penuh dengan tantangan, termasuk perekonomian global yang tidak menentu.
Dalam forum yang digelar Komunitas Kebijakan Luar Negeri Indonesia atau FPCI beberapa hari lalu.
Saya berkesempatan berbincang langsung dengan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Yang memberi insight tentang berbagai persoalan ekonomi baik global maupun dalam negeri.
Termasuk upaya menguatkan posisi Indonesia dalam perekonomian dunia.
Simak perbincangan selengkapnya dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Pemerintah Indonesia saat ini harus bekerja keras menggenjot pertumbuhan ekonomi di tengah pelemahan ekonomi global.
Selain pelemahan ekonomi global, perekonomian Indonesia juga melambat akibat anjloknya harga komoditas.
Hal ini diperparah dengan penerimaan pajak yang berjalan lambat dan jauh di bawah target.
Hingga pertengahan tahun ini, realisasi penerimaan pajak.
Turun 17,7 triliun rupiah dibanding periode yang sama tahun lalu.
Program tax amnesty atau pengampunan pajak yang dikeluarkan pemerintah untuk mengejar penerimaan pajak.
Juga masih jauh dari target yang ditetapkan.
Menurut data Direktorat Jenderal Pajak hingga 10 September,
Dana tebusan pengampunan pajak baru mencapai 8,5 triliun rupiah atau 5,2% dari target.
untuk mencegah defisit anggaran pada apbn perubahan dua ribu enam belas
pemerintah terpaksa melakukan penerimaan pajak
Pemerintah terpaksa melakukan pemotongan anggaran belanja negara hingga 4 bulan ke depan.
Tanpa pemotongan anggaran, defisit akan naik dari target sebesar 2,35% dari PDB.
Menjadi lebih dari 3% dari PDB.
Upaya selanjutnya adalah menjaga stimulus fiskal untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Meski ada pemangkasan anggaran belanja negara pada APBN perubahan 2016.
Saat ini, pencapaian pertumbuhan ekonomi Indonesia pada triwulan kedua 2019.
Mencapai 5,18%.
Angka itu membaik dibanding pertumbuhan pada kuartal pertama sebesar 4,92%.
Stimulus fiskal harus dijaga agar target pertumbuhan ekonomi sebesar 5,2% tahun ini dapat tercapai.
Grafiardi Kresnatyo, CNN Indonesia.
Ya, pasca krisis pada tahun 2008 hingga kini masih banyak pekerjaan rumah.
Bagi setiap negara untuk bertarung.
Dalam pertumbuhan ekonomi global.
Bagaimana pemetaan negara-negara dengan kekuatan ekonominya.
Serta sejauh mana Indonesia merespon kebutuhan untuk bersaing di perekonomian global.
Berikut perbincangan saya dengan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Senang berada di Indonesia.
Oke, mungkin saya akan tanyakan karena.
Selama 6 tahun menjabat di World Bank.
Dan banyak malang melintang seluruh dunia ya untuk melihat apa yang terjadi.
Dan memperbaiki perekonomian dunia itu.
Tapi sebelumnya sebenarnya apa yang membuat Bu Ani itu setuju?
Untuk akhirnya kembali ke Indonesia dan mengabdi dan menjabat kembali sebagai Menteri Keuangan.
Cinta Indonesia aja.
Oke, sekarang kalau kita lihat ya dari.
Karena selama ini sudah melihat Indonesia itu dari dalam perspektif global.
Ya, nah mungkin bisa ceritakan sedikit ya dengan situasi global yang sejak tahun 2008 sampai sekarang.
Masih belum pulih, apa yang terjadi di Amerika Serikat.
Apa yang terjadi di Uni Eropa, Brexit dan lain sebagainya.
Dan juga apa yang berlangsung di China dengan pertumbuhan mereka semakin berkurang.
Kira-kira bisa cerita sedikit bagaimana situasi perekonomian global saat ini, Bu Ani?
Terima kasih Desi, untuk semua yang ada di sini selamat sore.
Senang kembali di Indonesia dan bertemu dengan seluruh audiens di sini.
Dan terima kasih sudah diundang untuk bicara pada sore hari ini.
Mungkin kalau saya harus bicara tentang perekonomian dunia dalam 3 menit gitu ya.
Karena kan masih banyak pertanyaan Desi tadi.
Pertama, bahwa dunia pada saat ini merupakan kondisi yang dihadapi dunia pada saat ini tidak terlepas dari krisis ekonomi yang terjadi tahun 2008.
Banyak negara-negara maju.
Tentu kita ingat waktu itu dari mulai Lehman Brothers di Amerika yang kemudian merambat persoalan financial sector crisisnya ke negara-negara Eropa.
Sama dengan negara yang pernah mengalami financial crisis, pasti negara itu akan mengalami konsolidasi dulu dari sisi perekonomian untuk kemudian apakah dia bisa recovering lagi.
Karena kalau krisis terjadi itu berarti neraca.
Kalau seperti manusia itu nyawa kan, kalau institusi atau entity ekonomi itu nyawanya adalah neracanya itu.
Di dalam neracanya itu liability-nya terlalu besar dan equity-nya depleted.
Dan itu yang kemudian menyebabkan ekonomi sebetulnya sudah fully utilize atau mengalami exposure terlalu tinggi.
Kalau dalam perekonomian Amerika recovery-nya relatively cepat.
Itu juga karena waktu itu pergantian dari Presiden Bush ke Presiden Obama dan mereka melakukan banyak sekali quick fix di sektor financial.
Dan kemudian juga melahirkan berbagai peraturan perundang-undangan untuk makin memperkeras supervision untuk lembaga-lembaga keuangan karena belajar dari krisis.
Eropa menghadapi krisis ekonomi atau financial itu dari konstelasi politiknya agak sulit untuk membuat a quick decision.
Karena itu kan unik.
Sehingga terjadi agak sedikit berlarut-larut dan ini yang menyebabkan kenapa Eropa kemudian mengalami agak lama proses perlemahan ekonominya.
Mungkin yang exception adalah United Kingdom yang kemudian dia melakukan voting untuk exit. Brexit ya.
Sementara China yang selama ini growth-nya very impressive karena dia rely on market.
Dua engine of growth seperti Europe dan Amerika mengalami perlemahan, dengan sendirinya demand terhadap produknya Cina juga akan mengalami penurunan.
In addition to that, di Cina sendiri pola pertumbuhan selama the last 30 years itu tidak bisa diteruskan.
Artinya dia punya tanggung jawab untuk menjadi mesin pertumbuhan ekonomi dunia.
So in short, dunia ini seluruh mesin-mesin pertumbuhan ekonomi sedang di dalam proses restructuring yang sangat serius.
Sehingga memang mereka mengalami perlemahan dari sisi level of growth-nya.
Pertanyaannya adalah seberapa cepat konsolidasi ini.
Tadinya diperkirakan after 2009 at least.
sampai dengan dua ribu sebelas dua ribu dua belas
Tapi ternyata banyak sekali proses recovery itu berlangsung sangat lama.
Di dalam forum G20 berkali-kali para pimpinan negara-negara G20 yang merupakan the 20 largest economy in the world.
Jadi kita tidak bisa lagi menstimulate ekonomi hanya menggunakan macro policy, yaitu printing money more or producing more money melalui quantitative easing.
Atau juga tidak bisa juga menstimulate ekonomi dengan spending government money more melalui fiscal deficit.
Dia harus melakukan reform yang sifatnya concrete, real, structural.
Yang sama seperti waktu terjadinya iPhone yang kemudian Apple.
Ini adalah situasi yang dihadapi ekonomi dunia.
That's why tidak aneh kalau kita melihat lembaga seperti IMF, World Bank melakukan revise down dari projection of economic growth. Oke, untuk tahun ke depan misalnya 2017 dan juga perekonomian Indonesia kan selama ini selalu dipengaruhi oleh dua hal, yaitu faktor eksternal dan faktor internalnya. Khusus untuk
Ada inovasi yang menciptakan excitement baru di mana seperti Apple, Samsung, mereka membuat komponennya di Asia dan lain sebagainya. Kira-kira emerging market seperti di kawasan kita termasuk Indonesia ini.
Bagaimana prospeknya ke depan dan apakah ada indikasi adanya tailwind untuk ke depan?
Bukan saja karena kita lebih banyak headwind ya sekarang ya.
Kalau dari sisi global side, yang memang dianggap sebagai the very challenging dari recovery process ini adalah.
Tidak terjadinya trade activity seperti sebelum terjadinya krisis.
Dalam kondisi sebelum krisis itu global trade itu ada di.
Biasanya double digit.
It means banyak negara, terutama negara-negara emerging atau developing countries.
Itu tidak memiliki source of growth yang berasal dari eksternal.
Karena memang banyak sekali developing country itu biasanya untuk dia mulai menjadi negara middle income.
Dia biasanya mengandalkan karena domestic marketnya masih weak, karena dia kan masih low middle income.
Jadi dia rely atau tergantung kepada pasar dari luar negeri dan itulah yang kemudian menarik banyak.
Jadi kalau global trade itu begitu lemah, memang banyak negara berkembang akan suffer longer.
Dan dengan global growth dan demand yang sangat lemah.
Commodity itu harganya akan relatively weak.
Karena tadi Desi menanyakan apa yang relevan untuk Indonesia.
Itu dua hal itu yang sangat relevan, yaitu trade akan weak and commodity price akan rendah.
Apa yang mungkin bisa menjadi blessingnya?
Dengan suasana ekonomi dunia yang masih weak.
Maka macro policy, terutama dari monetary policy, akan relatively akan loose.
Berarti kalau Indonesia bisa memperbaiki iklim investasi.
Dan itu yang dilakukan dengan paket kebijakan deregulasi yang begitu banyak.
Itu tujuannya adalah untuk attract money coming to Indonesia.
Karena it's not about the money, but it's about confidence dan apakah dia punya kepercayaan bahwa demand itu akan ada.
Dan Indonesia dengan size of the economy maupun populationnya yang cukup besar.
Kita memiliki juga daya atraktif dari sisi domestic demand-nya.
Jadi kita masih atraktif.
Bu Ani kan baru saja kembali dari G20 di Hangzhou ya, di China.
Kira-kira bagaimana negara-negara yang tergabung dalam G20 ini memandang Indonesia?
Di kawasan ini mulai tahun 2016 seperti teman-teman ketahui, kita.
Kita sekarang merupakan bagian dari the ASEAN Economic Community.
Bagaimana mereka melihat Indonesia dan apa kira-kira kesempatan yang bisa kita ambil?
Khususnya untuk membangun trade relationships di luar misalnya China.
Karena selama ini kita sangat tergantung pada China, tapi dengan harga komoditas yang semakin menurun.
Kita kan tidak bisa mengandalkan, kita harus mencari teman-teman yang baru.
Apa kira-kira yang bisa dilakukan?
Karena topik yang pertama adalah mengenai masalah economic growth, kemudian investment, infrastructure.
Masuk kepada masalah trade dan kemudian masalah non economic factor seperti terorisme dan lain-lain.
Dari sisi ekonomi masing-masing negara present dan kita akan lihat bahwa Indonesia.
Kalau diukur dari sisi growth, di antara 20 negara terbesar ini kita nomor 3.
Tertinggi sesudah India dan China.
Banyak negara emerging country saat itu adalah tentu saja Brazil, ada new president coming.
Kemudian Mexico, Argentina adalah new president coming, Putin sebagai apa, Russia.
Itu semuanya growth-nya, atau Zuma dari South Africa.
Pertumbuhan ekonominya tidak terlalu bagus.
Mereka terpukul sekali dengan yang tadi yang saya sebutkan, trade very weak dan commodity.
Kayak Argentina itu 0, Brazil dari negatif minus 6 sekarang minusnya agak sedikit baik yaitu minus 2.
Jadi kalau kita lihat Zuma dalam hal ini South Africa juga akan sama.
Jadi kalau kita lihat banyak emerging country, walaupun mereka relatively sudah emerging.
Sebetulnya waktu terjadinya ada sedikit euforia, waktu krisis terjadi 2008-2009, karena saya ada di Washington waktu itu.
Itu pusat krisis kan masih di Amerika, di Eropa, dan to some extent Jepang mulai konsolidasi.
Makanya kemudian dikeluarkanlah Three Arrow Reform dari Prime Minister Abe.
Negara-negara maju relatively dia itu menjadi sangat humble dengan experience yang dihadapi.
Sementara waktu itu China masih sangat kuat, Brazil, Rusia, even South Africa.
Dan China memang melakukan deficit financing untuk meng-counter cyclical dari global economy yang sangat weak waktu itu.
Jadi kalau kita lihat retorik di dunia internasional, emerging country itu mengatakan.
Kira-kira kayak gitulah.
Makanya kemudian muncul AIIB, kemudian New Development Bank.
Tapi ini kan sebetulnya a little bit false expectation dari sisi bahwa mereka itu tumbuh relatif tinggi.
Karena waktu itu China masih mampu untuk tumbuh tinggi melalui ekspansi fiscal policy-nya.
Dan dia sendiri structurally memang harus change, maka weakening itu terjadi.
Dan kemudian domino efeknya mulai terjadi.
Jadi kalau hari ini di meja G20 itu semuanya punya tone of humility lah.
Semuanya merasa iya dah kita semua sakit gitulah.
Udah nggak usah merasa ada yang paling hebat dan paling sehat.
Mungkin a little bit exception adalah Perdana Menteri Modi dan Presiden Jokowi.
Karena dua itu ya. Kita masih lumayan kan masih.
Tapi memang even itu pun kita juga harus with a lot of humility untuk melihat apakah source of growth itu bisa bertahan lama.
Dan apakah dia resilience enough terhadap environment yang diperkirakan akan weak-nya itu prolong.
Ya, perbincangan saya dan Menteri Keuangan Sri Mulyani masih berlanjut, khususnya membahas perekonomian dalam negeri.
Setelah informasi yang berikut ini, tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight, Indonesia telah diterpa krisis ekonomi beberapa kali.
Termasuk pada tahun lalu ketika krisis ekonomi global terjadi.
Berbagai upaya memulihkan perekonomian tanah air pun dilakukan pemerintah.
Mulai dari mengeluarkan berbagai paket.
Paket kebijakan hingga penyesuaian anggaran APBN.
Ya, nah ini menarik karena kan Bu Ani sudah 6 tahun bisa melihat Indonesia dari jauh. Bagaimana?
How is our competitiveness compared to misalnya negara-negara tetangga kita?
Apalagi sekarang kita sudah menjadi bagian dari ASEAN Economic Community.
Dan juga nanti dengan adanya misalnya ini US Fed kan sampai sekarang kan masih belum tentu ya arahnya itu ke mana.
Kapan akan meningkatkan suku bunga dolar itu sendiri.
Nah, seberapa resilient sih sebenarnya kita khususnya terhadap capital outflow?
Bila terjadi sesuatu yang membuat orang, apalagi investasi itu hengkang dari Indonesia.
Dalam 6 tahun terakhir, are we getting better?
Atau sebenarnya kita masih begitu begitu saja?
Kalau dari sisi potensi ekonomi Indonesia.
Dan itulah yang menyebabkan banyak minat untuk masuk juga ke Indonesia.
Bayangkan kalau kita dengan middle class dan mereka sekarang sudah mulai kelihatan dari behaviornya.
Dia dulu adalah kalau dia punya income lebih.
Dan dia hanya taruh aja di tabungan.
Lama-lama menjadi deposito.
Lama-lama dia membeli surat utang berharga negara.
Atau sun atau sukuk atau yang lain-lain.
Lama-lama dia masuk kepada pasar saham.
Jadi kita sudah melihat bahwa ada developing the sophisticated more saving di Indonesia.
Terutama pada household.
Jadi kalau Anda lihat minat untuk masuk ke Indonesia dari sektor financial maupun non financial itu udah sangat strong.
That's why kalau Anda lihat, walaupun kita juga suffer karena commodity price.
Kita tidak sedalam seperti South Africa.
Kita tidak sedalam seperti Russia.
Jadi dari sisi itu Indonesia punya fondasi dan growing prospect yang attractive untuk capital.
Pertanyaannya adalah kalau mereka masuk ke dalam, kenapa dia tidak masuk dalam long term tapi dalam bentuk short term?
Tapi itu selama financial dan capital market makin lama makin deep.
Walaupun dia masuk dalam instrumen short term.
Dia sebetulnya bisa stay longer.
Apa yang perlu dilakukan Indonesia untuk membuat mereka itu datang ke Indonesia nyaman?
Dan kemudian tidak mudah sekali terpicu oleh rumor atau suatu action yang kemudian dia akan balik.
Katakanlah seperti Janet Yellen dari Federal Reserve baru mengumumkan mungkin saya menaik.
Terus kemudian orang melakukan flight to quality.
Itu adalah kalau kita harus fondasinya makin baik.
Fondasi baik itu adalah kalau di dalam perekonomian kita tidak ada teka-teki.
Artinya ekonomi kita itu relatively adalah clear.
What is the direction yang kita mau tuju?
Apa policy ingredient yang kita mau pakai.
Dan semua puzzle-nya itu match.
Dan kemudian masyarakatnya sendiri.
Nah, dalam hal ini kemarin mungkin fiscal policy yang sekarang I have to be in charge.
Itu dianggap sebagai salah satu yang vulnerable.
Dan itu menimbulkan teka-teki tadi.
So what does it mean kalau kamu nggak bisa mendapatkan revenue yang seperti yang kamu plan?
Ini yang kemudian menyebabkan a little bit additional vulnerability.
Fondasinya itu ada yang goyah.
Dari sisi sektor riil dengan paket kebijakan 13.
Sebetulnya Indonesia is quite progressive untuk meng-offer begitu banyak.
Mungkin the challenge, walaupun saya lihat kalau comparability-nya dengan seperti Meksiko,

Selalu ada komplikasi antara keinginan pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Pemerintah pusat udah menghilangkan peraturan, pemerintah daerah ngeluarin peraturan.
Atau hal-hal seperti itu untuk negara yang besar memang itu sesuatu yang challenge yang tidak mudah di overcome.
Tapi saya tetap menganggap Indonesia sebetulnya chance untuk hubungan pusat daerah itu relatively harmonis di Indonesia.
Kalau saya compare dengan negara-negara lain di dunia.
Dan yang terakhir tentu saja at the end manusianya.
Kalau saya lihat yang ada di ruangan ini.
Anda harus tepuk tangan untuk diri Anda sendiri.
Pinter anak Indonesia sekarang.
Yang di sini adalah cerminan dari segmen penduduk Indonesia yang saya yakin adalah well educated, well informed, dan punya skill dan capacity.
Bahkan juga motivasi untuk maju.
Dan itu adalah ingredient untuk menjadi manusia-manusia yang produktif.
Tapi unfortunately yang di ruang ini kan cuman hanya sekecil saja.
Majority dari penduduk Indonesia itu masih suffer dari sisi mulai gizinya.
Makanya waktu itu Presiden World Bank dan my own waktu saya menjadi COO.
Begitu dia stunting atau cebol.
Cebol bukan karena genetik.
Tapi karena dia kurang makan.
So the brain is not going to develop even kalau nanti habis itu mau dilesin Kumon, mau diajarin sama segala macam.
Kemudian kalau Anda pun tidak stunting cukup gizi, masuk sekolah tidak mendapatkan knowledge dan skill yang diharapkan.
Itu juga menjadi salah satu faktor.
Oleh karena itu dari sisi challenge mengenai manusianya.
Although kalau saya bandingkan 10 tahun yang lalu saya jadi Menteri Keuangan,
Saya malah khawatir makin dikasih duit banyak tanpa kita punya critical thinking dan ability untuk menelitinya, ini menjadi suatu waste atau pemborosan.
Yang ruginya paling tidak dua, mungkin bisa lebih.
Dua itu adalah uangnya hilang.
Yang kedua adalah hilangnya generasi, bukan karena kita tidak punya uang.
So I really want untuk teman-teman di sini generasi muda yang bagus.
Yes, tepuk tangan ini. Please care.
Kami
Memang salah satu yang dielu-elukan yang mengenai Indonesia selain jumlah populasi kita yang sangat besar 250 juta.
Apa yang disebut itu bonus demografi ya.
Karena kita memiliki young people kita itu masih jauh lebih banyak daripada misalnya orang-orang yang masih bergantung.
Misalnya yang sudah tua, usia pensiun, atau yang masih sekolah yang masih harus dibiayai.
Kita harusnya kita itu bisa betul-betul menggunakan produktivitas kita ya untuk membangun bangsa ini.
Nah, sekarang Bu Ani ini kan sudah masuk ya.
Menjadi mau tidak mau yang membereskan masalah-masalah perekonomian dan keuangan di Indonesia.
Waktu itu masih bisa melihat dari perspektif Bank Dunia apa-apa yang masih harus diperbaiki.
Nah, kita lihat juga keseriusan dari pemerintahan Pak Jokowi untuk memperbaiki.
Makanya sudah ada sekarang 13 paket kebijakan.
Wah, bertubi-tubi itu dikeluarkan.
Ada target-target yang sangat ambisius untuk membangun infrastruktur misalnya.
Tapi ada juga.
Mungkin yang.
Tidak tercapai, yaitu antara ke APBN-nya dan juga revenue dari pajak yang sampai saat ini masih belum bisa kita achieve.
Waktu pertama kali Bu Ani, Anda menjabat fix it ya.
Bagaimana evaluasi terhadap pelaksanaan paket paket kebijakan ini seperti apa?
133,7 triliun.
Bulan Agustus ini berarti berkurang lagi.
Dan kita hanya memiliki 4 bulan lagi sebelum akhir tahun 2016 ini.
Ya, sebetulnya seperti yang tadi saya sebutkan.
Karena Indonesia pada dasarnya perekonominya fondasinya relatively bagus kalau dibandingkan dengan negara-negara lain.
Size-nya cukup besar.
Demografiknya masih muda.
Jadi yang saya katakan secara natural Indonesia itu menarik.
Sama seperti Desi cantik, secara natural udah cantik gitu loh. Thank you.
Bahan dasarnya udah cantik gitu loh.
So jangan sampai salah kasih make up jadi jelek gitu kan.
Jadi Indonesia juga sama.
Hal-hal yang kita mau perbaiki dari sisi fondasinya.
Bahwa salah satu yang saat itu dipertanyakan adalah APBN.
Makanya waktu join, tentu yang pertama kali adalah how you are going to make the fiscal policy itu menjadi suatu instrumen yang kredibel dan efektif.
Jadi kalau kita mau jadi source of solution, you have to make sure bahwa your toolkits itu betul-betul ada dan efektif gitu.
Nah, ini yang salah satu yang kenapa beberapa adjustment yang harus dilakukan di dalam APBN.
Dilakukan dari sisi revenue-nya kita akan terus dorong dengan penerimaan pajak, tax amnesty.
Dengan banyak sekali masukan yang saya sudah dengar, feedback.
Ini kurang ini Ibu, yang ini belum baik, yang itu masih jelek.
Kita terima aja terus diperbaiki.

Kemudian dari sisi spendingnya tadi yang satu education.
Health itu well spent, better spent, infrastruktur menjadi lebih bagus.
Kalau kita lihat banyak sekali sekarang policy dari kebijakan ini adalah untuk pertama meningkatkan produktivitas melalui perbaikan infrastruktur.
Kemudian memperbaiki quality human resources melalui education dan health.
Bahkan Presiden sekarang minta vocational training itu diperbesar.
Yang ketiga adalah mengurangi kesenjangan.
Karena kita itu negara besar.
Dari Sabang sampai Merauke, kita semuanya memiliki perbedaan.
Yang dulu saya dalam sepatu saya sebagai World Bank, saya akan mengatakan bahwa orang tidak bisa menciptakan pemerataan kesejahteraan.
Kalau orang lahir hanya karena dia lahir di desa, hanya karena dia lahir karena dia perempuan, hanya karena dia lahir di luar Jawa.
Dia tidak memiliki kesempatan yang sama.
Sehingga starting awalnya itu tidak sama.
Anak yang lahir di Jawa, di kota, di Jakarta, dan biasanya laki-laki.
Dia biasanya memiliki kesempatan untuk bisa maju.
Sedangkan kalau dia adalah lahirnya perempuan di desa, di luar Jawa, dia relatively akan lag behind.
Ini sudah akan menimbulkan kesenjangan dari lahir.
Oleh karena itu, kalau kita ingin memperbaiki supaya ada sama-sama starting point-nya, sama-sama majunya.
Maka kita harus menghilangkan perbedaan-perbedaan itu.
Oleh karena itu berbagai kebijakan untuk membangun dari pinggiran, dari luar.
Dan kemudian focusing kepada remote area itu adalah sesuatu pilihan-pilihan kebijakan untuk mengoreksi hal-hal yang sifatnya tadi tidak adil dari awal.
Membuat perekonomian.
Indonesia bisa maju, create job. Tidak semuanya.
Harus dilakukan oleh.
Pemerintah, tidak semua.
Semuanya harus pakai uang.
Pemerintah, and makanya.
Suatu ekonomi atau suatu institusi itu bisa kelihatan bagus dengan headline yang bagus-bagus.
Tapi kalau fondasi dan institusinya keropos, dia cuma bertahan 1 jam atau sehari atau setahun.
Tapi if you really want to make Indonesia itu adalah better, greater, dan wealthier.
Maka kita harus membuat Indonesia itu kuat dari sisi institusinya.
Makanya saya selalu fokus pada governance, tingkah laku, conduct, komitmen terhadap anti korupsi, efisiensi itu menjadi hal-hal yang penting.
Tadi kan dikatakan bahwa mau tidak mau spending untuk tahun ini akan berkurang ya.
Bagaimana supaya pengurangan dari budget ini, Bu Ani?
Tidak mengurangi lah khusus untuk misalnya.
Pembangunan daerah, infrastruktur dan lain sebagainya.
Karena yang saya dengar-dengar mungkin daerah agak kesulitan kalau misalnya budgetnya juga harus dipangkas.
Jadi bagaimana Bu Ani memilih yang mana yang prioritas yang harus dipangkas?
Sehingga tidak mengurangi apa yang memang merupakan kebutuhan dari Indonesia untuk membangun.
Baik itu dari infrastruktur, kesehatan, pendidikan, dan lain sebagainya.
Karena lumayan cukup besar ya ini pemangkasan ini spendingnya.
Desi quite obsessed dengan pemangkasan.
Karena begini, pasti kan ada yang harus di-sacrifice.
Tentu. Dan ini kan Sama seperti kita mengelola keuangan rumah tangga atau pribadi.
Sebetulnya kalau dilihat dari revenue dari pemerintah, dia tidak kecil-kecil amat.
Tapi tentu saja selalu orang kan prioritas, urgency itu selalu banyak.
Kalau kita bilang daftar belanjanya itu selalu panjang.
Di level pribadi aja Anda pasti begitu.
Kalau punya credit card yang maksimum 5 juta tapi daftar belanjanya 25 juta.
So you have to make a choices yang mana yang memang benar-benar urgent.
Yang mana-mana memang itu adalah strategically itu adalah importance.
Jadi di dalam mengelola APBN juga sama.
Sebetulnya kita tidak dalam situasi yang krisis akan terjadi apa.
Tapi memang ada suatu strategi untuk spacing.
Jadi kalau kita.
Menggenjot revenue yang sedemikian banyak.
Saya mengatakan ini tidak mengatakan bahwa dari Direktorat Jenderal Pajak.
Penerimaan pajak kita itu sudah baik.
Masih jauh dari baik.
Dan oleh karena itu room for improvement ada.
Tapi saya tidak mengatakan, katakanlah kalau saya harus improve, tidak kemudian tiba-tiba besok itu dia bisa.
Naik pendapatannya 5 kali lipat atau 2 kali lipat.
Karena itu seperti kita membeli impian juga.
Tambah dan memang yang harusnya di-collect oleh pemerintah yang harus di-collect juga.
Di sisi lain dari sisi spendingnya tadi.
Karena kita perlu melakukan pemotongan atau penundaan.
Tidak hanya semuanya dipotong.
Sebagian adalah ditunda.
Di dalam mekanisme APBN atau budgeting kita.
Sebetulnya ada mekanisme untuk tidak mengatakan then.
Kamu potong sekian terus berhenti.
Di dalam mengelola budget termasuk perekonomian adalah.
Anda sebetulnya bisa melakukan apa yang disebut dalam bahasa teknisnya peluncuran.
So let's say kalau kita mau bangun apa jembatan atau road gitu ya.
Yang harusnya mau kita selesaikan 6 bulan.
Kita bisa stretch menjadi 12 bulan.
Tidak berarti kemudian bahwa oh karena nggak cukup duit kita berhentiin aja jembatannya.
Dan dengan demikian yang tadi disebutkan the pain.
Kalau pengurangan ini tidak akan menjadi besar dan tidak mengurangi.
Kalau dari sisi ekonomi makro sebetulnya kita bisa lihat.
Growth dari government spending itu masih menjadi salah satu engine.
Defisit sekarang itu di anggaran disebutkan 2,4.
Tapi mungkin realisasinya akan lebih dari itu.
Consumption dari masyarakat yang mengexplain atau menjelaskan banyak sekali dari pertumbuhan ekonomi kita.
Yang mungkin a little bit weak adalah investment dari company.
Karena tadi company-company ini yang terutama yang commodity base.
Dia tidak punya revenue cukup sehingga dia tidak bisa invest.
Bank yang selama ini memberikan pinjaman kepada perusahaan.
Perusahaan-perusahaannya sedang rada sakit dan banknya sendiri kemudian terkena sedikit NPL.
Dia harus konsolidasi.
Jadi memang mereka melakukan beberapa adjustment yang menyebabkan a little bit slowing down.
Makanya kan growth-nya direvisi ke bawah.
Yang kedua adalah naratif seperti ini.
Kalau kami bisa menjelaskan policy-nya relatively consistent.
Dan yang ketiga adalah clarity-nya.
Jadi kejelasan, tidak ada yang satu kotak terdiri dari berbagai macam pasal.
Ada satu pasal yang gambarnya nggak jelas.
Tapi semuanya udah jelas kalau diketemukan puzzle-nya, oh gambarnya itu kayak gini.
Dan yang ketiga adalah komitmen untuk melakukan hal-hal yang tidak mudah.
Hal tidak mudah itu seperti kalau presiden komplain mengenai dwelling time.
Itu adalah sesuatu yang mungkin orang nggak
Pengusaha merasakan betul kalau Anda memasukkan barang ke Indonesia melalui port.
And it takes more than 3 days, bahkan bisa seminggu.
Itu sesuatu yang real, Presiden bahkan sangat detail.
Ada bea cukai, ada karantina, ada Badan POM, ada segala macam.
Modi itu punya juga ambition untuk reform.
Dia bilang, saya mau reform pajak, saya bikin, tapi it takes 18 months untuk dia even pass the undang-undang.
Untuk pass undang-undang aja.
Nanti kalau undang-undangnya di-pass kayak seperti tax amnesty baru implementasinya gedumbrangan.
Itu juga bikin masalah lagi kan.
Saya kalau melihat seperti itu, Indonesia is quite advanced.
Komitmen presidennya, keinginannya, tujuannya, dan bahkan sampai pada titik paket-paket yang disampaikan.
Mungkin dari sisi naratif dan cara kita menjelaskan, Indonesia mungkin bisa lebih baik.
Ya, oleh sebab itu mungkin kenapa Bu Ani diminta kembali, karena kalau kita bicara mengenai kejelasan.
Dan mungkin sosialisasi serta reformasi yang baik, Bu Ani kita harapkan bisa melakukannya karena memiliki track record untuk itu.
Nah, contohnya yang membuat bingung ya, ini kembali adalah mungkin sosialisasinya atau peruntukannya ada tax amnesty.
Ini karena dari segi sosialisasinya mungkin.
Ini saya lihat salah satu kenapa Bu Ani mungkin diminta membantu untuk menerapkannya.
Apakah tujuannya misalnya untuk menambah APBN yang selama ini tidak tercapai atau untuk meningkatkan basis pajak yang di Indonesia?
Ini salah satu yang paling rendah.
Nah, ini yang membuat ternyata kebingungan sehingga justru kita kan mengandalkan pajak untuk.
Ya, our APBN tanpa pajak.
Apalagi awalnya tujuannya katanya untuk merepatriasi uang-uang yang nggak jelas yang parkir di luar negeri.
Tapi ternyata sebenarnya orang merasa bahwa it affects everybody, all of us.
Kalau reform tax itu dibutuhkan dan perlu terus dilakukan.
Jadi saya tidak menolak dan bahkan saya menganggap itu adalah the highest priority.
Bukan persoalan oh tax reform perlu, tapi what kind of reform, sebelah mana dulu, bagaimana caranya gitu ya.
Itu yang mungkin lebih pada level saya sudah sangat detail ke situ.
Kalau untuk menjelaskan satu menit seperti di depan audiens, saya akan mengatakan tax reform, perbaikin, korupsi dihilangkan dan perbaikin.
Activity yang harus dilakukan itu terdiri dari banyak hal.
Pertama biasanya law-nya dulu.
Undang-undangnya dibuat perbaikan.
Makanya ini sekarang sesudah undang-undang tax amnesty kita mau undang-undang tentang KUP-nya, tentang peraturannya, kemudian tentang PPH, PPN.
Karena itu harus dibuat update sesudah undang-undang itu waktu dulu dibuat mungkin tidak lagi mencerminkan situasi sekarang.
Kedua, sesudah undang-undangnya adalah policy-nya.
Karena di dalam undang-undang itu biasanya memberikan banyak ruangan untuk pemerintah.
See, udah ngomongin tentang pajak dia biar pet.
Ini ada tanda-tanda apa ini? Ada sinyal.
Oke, ya itu artinya sinyal ke saya.
Bu, jangan terlalu optimis katanya.
Terus policy-nya kita buat.
Kalau dari sisi law kan biasanya kita bisa, apakah kita bisa memberikan tax incentive, holiday, apakah kita pakai punishment.
Itu semuanya a combination of policy yang harus kita buat.
Yang ketiga adalah implementasi administrasinya.
Itu yang Dirjen Pajak, jajarannya, saya lihat dari top eksekutifnya, lihat layer keduanya, lihat jumlahnya.
Ribu orang, apakah mereka education-nya cukup, skill-nya cukup, knowledge-nya cukup.
Punya network cukup, mampu, punya keberanian nagih pajak.
Kalau dia nagih pajak nanti dibacok gimana.
Hal-hal seperti itu adalah bagian dari institutional moral building yang harus dibuat di dalam.
Jadi saya rasa itu dilakukan.
Tadi Desi mengatakan bahwa compliance kita rendah.
Taxpayer kita on the book sebetulnya kita punya sekarang.

Tapi majority adalah orang-orang yang dulu kalau dalam profesi saya sebagai dosen di Universitas Indonesia.
Itu PPh pasal 21.
Kalau saya punya NPWP dan kalau asumsinya saya nggak kerja di mana-mana, nggak jadi pengamat, nggak dibayar dan yang lain-lain.
PPh 21 saya sebetulnya SPT-nya itu nggak perlu ngisi lagi.
Dan majority bukan nihil yang sudah diambil sama pemerintah.
Jadi kalau untuk hal itu adalah apakah bendaharanya nyetor atau enggak gitu.
Bukan pada masalah apakah.
Dan majority masyarakat Indonesia adalah single earner seperti itu.
Nah, mereka yang sebetulnya single earner kemudian punya second triple earning.
Yang mereka kemudian compliance-nya nggak dilakukan.
Jadi dia tetap melaporkan yang single earner padahal dia itu punya usaha kecil, dia punya itu.
Katakanlah banyak lawyer kita, salah satu lawyer di Indonesia sekarang ikut tax amnesty.
Tapi selama ini Anda hanya comply partially.
Atau bahkan nggak comply sama sekali.
Karena di dalam tax amnesty kita boleh Anda sekarang ikut tax amnesty.
Meskipun belum pernah punya NPWP sekalipun.
Itu kan menggambarkan bagaimana ini adalah suatu gerbang yang diciptakan.
Spiritnya adalah let's start something new.
Dan negara memiliki kewajiban untuk membangun negara ini, melindungi warga negaranya, membangun kesehatan, pendidikan.
Dan negara juga punya power berdasarkan konstitusi untuk collect money from the people.
Itu bukan penjajahan.
Karena banyak di dalam sosmed-sosmed itu mengatakan, walah ini kan saya pikir negara merdeka kok saya harus bayar pajak gitu.
Di seluruh dunia yang negara merdekanya sudah 200 tahun kayak Amerika bayar pajaknya banyak banget.
Jadi tetap aja, arti bayar pajak is not about penjajahan atau enggak.
It is about that the country, kalau kita menjadi negara merdeka, then you have to pay something untuk menjaga kemerdekaannya itu.
Dan itu adalah dilakukan oleh para taxpayer-nya.
Nah, jadi karena kita compliance-nya masih coreng-moreng selama ini, we want to start new.
Yang sebetulnya kata salah satu staf pajak saya ini, Bu, tax amnesty itu adalah barang bagus, harganya murah.
Tidak banyak negara lain seperti di Italy, dia melakukan tax amnesty itu sebetulnya Anda cuman dihilangkan amnestinya dari sisi sanksi administrasi.
Tetapi Anda tetap bayar full pajaknya.
2%. Nggak ada yang
Tepuk tangan loh, heran saya.
Bayangkan that kind of cheap rate untuk menjadi bagian dari warga negara Republik Indonesia.
Anda menjadi bagian Republik Indonesia yang merdeka, yang negara yang bagus ini dengan cuman bayar segitu.
Terutama saya ngomong di depan audiens seperti ini.
Saya akan kejar.
Ya nggak gitu dong.
So that's why saya mengatakan ini adalah suatu kesempatan untuk membangun kepercayaan baru.
Saya pikir saya nggak akan pulang ke Indonesia kalau saya hanya akan menjadi apa, mengerjakan hal-hal yang gampang gitu.
Saya tahu ini adalah mudah dan ini is something yang merupakan pertaruhan untuk republik ini.
Jadi saya lakukan yang terbaik.
Saya akan coba untuk membangun trust itu.
Tapi dalam hal ini saya membutuhkan Anda semuanya untuk juga membantu.
Bukan membantu saya, membantu republik ini.
You cannot look good in the global kalau di dalam negara Anda amburadul.
Gak ada aja.
Sri Mulyani keren karena Indonesia keren.
Jadi Anda harus punya NPWP, harus bayar.
Gunakan tax amnesty.
Saya masih dengar sampai hari ini saya dengar WhatsApp.
Oh, saya sudah ke KPP harus antri nomornya 10, tutup jam 10, mejanya cuma 3, petugasnya cemberut, yang ini nggak ngomong.
I'm going to try to fix it satu-satu, diperbaiki aja terus.
Tapi Indonesia perlu orang yang terus-terus care untuk memperbaiki aja.
Anda pun di mana aja perbaiki negara ini melalui cara Anda masing-masing.
In my capacity, saya sekarang punya tanggung jawab untuk perbaiki, ya saya perbaiki.
Demikian perbincangan saya dengan Menteri Keuangan kita yang baru, Sri Mulyani Indrawati.
Dan memang kondisi perekonomian dunia saat ini masih belum benar-benar pulih dari krisis ekonomi yang terjadi pada tahun 2008 lalu.
Tentunya ini menjadi tantangan berat bagi negara berkembang yang terdampak imbasnya, termasuk Indonesia.
Namun di sisi lain kondisi ini juga menciptakan peluang bagi Indonesia.
Dengan memperbaiki kebijakan fiskal dan iklim investasi, Indonesia akan diharapkan mampu menarik kepercayaan investor dan juga menjaga tingkat pertumbuhan ekonominya.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya, Desi Anwar.
Sampai jumpa. Bye-bye.